Kenapa cemberut ini?
Kenapa sih cemberut gitu mukanya?
Habisnya gak ada mama.
Nah, sekarang makannya dihabisin, habis itu sekolah.
Aduh, jangan-jangan Rafael curiga sama gue.
Soal kecelakaan Elsa.
Gue tahu sih, kan udah beritanya udah nyebar ke mana-mana.
Lo gak ada usahanya apa untuk cari Elsa?
Ya, mau dicari juga susah kan?
Tim SAR aja nggak nemu-nemu.
Ntar gue telepon balik ya. Oh iya.
Gue sampai besok di rumah lu gak apa-apa kan?
ya boleh lah pake aja
Kayak aja.
Oke.
You, Raff.
Suara.
oke selamat pagi
oke selamat pagi
oke selamat pagi

Tapi masa iya?
rasa sama dia
rasa sama dia
Ma.
Malam ini Andin udah dibebaskan.

Kalau memang aku kasih uang 5 miliar itu.

Mama tolong antar rena ke sekolah.
Ya.
Nggak sekolah nanti malah keinget Andin terus.
Mama akan anterin Rena ke sekolah.
Kamu jangan khawatir ya.
Nanti ditemenin sama Rini sama Riza ya.
Randy udah aku suruh ke sini.
Udah, oke.
Terus soal Andin.
Kalau kamu butuh bantuan mama, anything.
Mama akan bantu kamu.
Sebisa mama.
Ya.
Makasih ya, Ma. Sarapan dulu ya. Udah ya.
Kesian juga Rena udah nungguin pastinya.

Kenapa sih cemberut gitu mukanya?
Kenapa cemberut, Rena?
Habisnya.
Kan mama nanti pulang. Ya.
Sekarang makannya dihabisin, habis itu sekolah.
Ya. Oke. Pa.
Aku gak usah sekolah deh.
Aku mau tunggu mama aja di rumah.
Kok gitu?
Ingat nggak?
Kemarin-kemarin yang minta-minta untuk sekolah siapa?

Ini sekarang papa udah kasih izin Rena untuk sekolah.
Kenapa Rena gak mau sekolah, ayo?
Habisnya aku kangen sama mama, Pa.

Gak bisa fokus di sekolah.
aku sama mikirin mama
aku sama mikirin mama
nih ringerin papa
Mama.
Nih, dengerin papa.
Rena.
Tetap harus sekolah.
Kan untuk masa depan kamu.
Jadi.
Sekolah dulu.
Nanti selesai sekolah, malamnya bisa ketemu mama.
Ya, sekolah ya. Iya. Ya.
Makan ya.
Nanti sekolah oma yang nganterin.
Makan ayo. Yes. Sarapan dulu, breakfast ya. Sini ya. Ren, Pak, Bu. Ya, Ren.
Kamu tolong kawal mama saya dan Rena ke Kiddy House ya.
Nanti ditemani sama Riza juga.
Maaf ya Ren, jadi ngerepotin kamu.
Nggak sama sekali.
Udah salim sama papanya. Kita berangkat sekarang.
Aku berangkat ya, Pa.
Kamu mau sekalian ke depan sama kita?
Enggak, aku masih mau ke ruangan dulu.
Yaudah kalau gitu. Yaudah, yuk jalan.
Selamat pagi Pak Surya, Ibu Sarah.
Selamat pagi, Uya.
Pak Surya, Ibu Sarah mau ketemu dengan siapa?
Saya mau ketemu sama Andin.
Oh, Ibu Andin.
Tapi Bu Andina nggak ada.
Dari kemarin, Pak.
Semalam Andin gak enak badan.
Feelingku nggak salah.
Emang ada yang gak beres nih.
Di rumah ada siapa?
Kalau Pak Bos sih ada, Pak, cuman sebentar lagi berangkat.
Yaudah, saya ketemu sama Al deh.
Baik, Pak, kalau begitu silakan masuk.
Boim, buset pintu sebelah.
Kok aneh sih?
Ntar kita tanya aja sama Al.
Mbak Andin.
Selamat pagi, Om, Tante.
Pagi juga Ki.
Mas Al ada di ruang kerjanya, Om.
Boleh tolong antar kami ke sana?
Boleh, boleh, boleh.
Kenapa waktu jadi terlihat lambat sekali ya?
Gue jadi gak tenang.
Ini kapan penculik ini telepon lagi ya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.